Pipih teh lagi sedih, Mi.
Mimi teh kumaha malah nyalahin Pipih.
Memangnya Pipi teh sengaja ngilangin motor?
Memangnya Pipi teh seneng kalau.
Ih, apaan sih? Cuma flu kok.
Maaf, gue ke sini gak sempet bawa oleh-oleh.
Soalnya seharian sibuk nemenin Tisna, motornya hilang.
Ih, kasihan Kang Tisna.
Heh, pinggirin motor lu. Gua mau nyiram pekarangan.
Itu udah minggirnya.
Emangnya lo demen sama cowok hitam tadi?
Mendingan sama Udin aja.
Aku masuk dulu ya, Nyak.
Kalau si Tisna kagak ketemu juga.
Lu anterin gua balik aja dah.
Nah, Babe nggak jadi ke rumah Haji Murad.
Keburu lapar gua.
Syukur kalau Mimi sehat mah.
Pipih teh lagi sedih, Mi.
Mimi teh kumaha malah nyalahin Pipih.
Memangnya Pipi teh sengaja ngilangin motor?
Memangnya Pipi teh seneng kalau.
Masya Allah, Mi.
Belum ada kabar.
Tapi nggak jadi.
Untuk nyari
Motor butut lo.
Kamu mah tega.
Ya kan tadi gue ngomong bututnya udah minta maaf, Tisna.
Udah, lo gak usah sedih.
Sekarang yang mesti lo pikirin gimana caranya dapat motor lagi.
Lu cari aja yang 2 jutaan.
Gak usah bagus-bagus, yang penting bisa jalan.
Tapi nggak nyampe 2 juta.
Yaudah, ntar gue bantuin.
Kamu kan udah mau bantu saya.
Jadi sekarang saya mau ngajak kamu tos.
Gantian tis gue ya.
Kamu kan perempuan.
Dari buku Table of Manner yang Bapak baca.
Perempuan itu nggak baik.
Kalau dibilangin pasti pasang muka sebel.
Menurut buku yang Bapak baca, Bapak, kalau lagi.

Aduh, aduh, aduh.
Bapak tahu indak?
Bukan di pangkalan, Bu.
Tapi di depan pos.
Kalau mau menyampaikan informasi itu.
Kang Tisna itu motornya hilang bukan di pangkalan.
Bukan juga di pos ronda.
Tapi pada saat dia buang air.
Di WC umum.
Mau ngojek gak?
Mau.
Bu, Pak, Bunga duluan ya.
Bu.
Bapak pamit.
Udah anterin aku dulu.
Mau jemput bapak kamu.
Bapak masih lama.
Baru bangun, baru mau mandi.
Bapak dulu, udah telat.
bapak juga udah telat pak

Ada, Bang.
Gue udah keliling-keliling nyari motor agak bagusan.
Masa sih?
Ingat, pantang pulang sebelum dapat barang.
Besok gua kagak bakal putus.
Gua kagak bakal pulang sebelum dapat barang.
Nah, gitu dong. Nah, kalau kita kagak beroperasi,
Apa hubungannya kerjaan kayak kita sama karyawan pabrik motor?
Kalau motor kagak ada yang hilang, siapa yang mau beli?
Nah, kalau motornya kagak ada yang mau beli.
Mereka kagak kerja.
Nah, kalau mereka kagak kerja,
Mereka kagak dapat gajian.
Kagak, kenapa sih lu?
Abang lagi pengen ngerasain jadi bos.
Ntar duit hasil narik dibagi sama abang separuh-separuh.
Udah ngojek lagi lo?
Biar bisa cepat beli motor baru.
Bagus kalau begitu.
Lah, ini motor si Ojak.
Kagak narik dia.
Dia jadi bos saya.
Belagu banget tuh bocah.
Anterin gua ke rumah Haji Murad.
Terima kasih, Mas Pur.
Makasih ya, Om Pur.
Nanti aja sekalian.